Bersama kami untuk membahas.
Nanti dulu off air-nya Bung Rocky.
Dan kita masih bersama para narasumber saya.
Tadi saya sudah kenalkan ada.
Kubu 01 dari Jokowi.
Ada Rocky dari kubu.
Dan juga mengawal moral.
Dan intelektual kita ada Mas Bambang Harimurti.
Sebagai patokan moral dan intelektual kita, Pak.
Malam hari ini. Oke.
Kalau kita bicara secara makro.
Performance, konten, penguasaan materi.
Cukup seru atau tidak?
Lebih seru lah.
Daripada yang pertama.
Kalau yang pertama kan dulu kita kritik.
Debat itu disandera oleh KPU.
Sekarang lebih dilepaslah oleh KPU ya.
Walaupun mungkin ada tetek bengek.
Yang masih bisa dibenahi gitu.
Dan kedua mungkin karena.
Dilepas, nggak ada kisi-kisi.
Hanya pada awalnya aja.
Kelihatan masih agak kaku.
Tapi ke belakang itu lebih genuine.
Menurut saya adalah peningkatan mutu ya.
Dan perdebatannya juga menurut saya.
Yang saat ini lebih presidensial lah.
Kedua tokoh ini.
Saling menghargai satu sama lain.
Kalau lihat debat presiden seperti ini.
Lebih cocok rasanya.
Kita juga cocok kalau tadi kita sudah mendengarkan.
Pernyataan dari Presiden petahana Jokowi.
Kita dengarkan dulu pernyataan.
Dari calon presiden.
kita dengarkan dulu pernyataannya
Hubungan pribadi saya baik.
Jadi ya begitulah.
Jadi kita ingin negara kita itu ya.
Biasa-biasa aja lah.
Ya, bersaing biasa kan.
Generasi apalagi kalian.
Generasi kalian itu harus.
Kita harus lihat persaingan itu.
Ya kan? Perbedaan itu oke.
Debat itu boleh.
di dalam ruang debat itu boleh ya kan perbedaan itu oke debat itu boleh

Kan gitu. Ya.
Kita membangun demokrasi.
Ya, demokrasi harus begitu.
Ya, untuk anak-anak muda ini.
Ya, untuk anak-anak muda.
Apa? Ada ledakan tadi dengar nggak, Pak? Ada ledakan. Ada ledakan. Ada. Ledakan di mana?
Saya pengen makan bakmi. Tadi Pak Jokowi singgung soal Bapak punya lahan.
Kenapa negara-negara gagal?
Ini saya lagi pelajari terus.
Ini menarik sekali.
Jadi rupanya negara-negara gagal.
Korupsinya terlalu banyak.
Jadi ini kan kita harus waspada.
Bukan saya pesimis loh, nggak pesimis.
Puas nggak Pak dengan debat tadi Pak? Untuk secara keseluruhan puas nggak Pak dengan debat hari ini Pak? Ya oke lah ya. Pak, ada pesan buat Pak Sandi nggak Pak? Sebelum debat? Ada masukan buat Pak Sandi Pak untuk depan cawapres, Apa? Cawapres Pak. Saya kira yang
Oke, kita baru saja.
Mendengarkan pernyataan dari
Tapi kalau kata Mas BHM tadi hari ini lebih impresif.
Publik mendapatkan hal yang
Lebih baru dan lebih.
Secara konten juga lebih menarik menurut anda?
Secara konten juga lebih menarik.
Bicara sesuai dengan topik.
Kalau di yang pertama itu kan.
Yang ditanya apa, yang dijawab apa.
Pada hafalannya masing-masing.
Kalau sekarang mereka menyimak apa yang.
Dikatakan pihak yang satu.
Dan menjawab itu.
Improvisasinya lebih banyak apa seperti tadi?
Itu tadi kata Mas BHM.
Nusron Wahid gimana pendapatnya?
Hampir sama dengan Pak Bambang.
Lebih keluar idenya dua-duanya.
Hafalannya kayak nggak terlalu banyak.
Lebih keluar apa adanya.
Apa namanya, lebih keluar kayak.
Dan ketika tampil seperti ini.
Kayaknya Jokowi lebih rileks.
Prabowo tampak keluar aslinya ya tadi ya.
Apa namanya, ada unsur kakunya terus.
Seperti kalau bahasa Rocky itu.
Nasionalistiknya itu muncul gitu.
Jadi suasana seperti itu.
Tapi kalau Pak Jokowi tadi nampak keluar.
Iya.
Di forum pemret begitulah kira-kira begitu.
Jadi lebih rileks dan lebih mengena dibanding.
Gitu menurut Anda Mas Suson?
Ya kalau dalam konteks kacamata pemirsa ya.
Saya yakin yang hampir semua pemirsanya itu.
Masyarakat Jawa ya.
Pak Jokowi tadi nampak lebih jawani gitu.
Jadi cara bertanya, cara menjawab.
Serangannya pun lebih tajam tapi.
Kena tapi apa ya, dengan gaya yang pas begitu. Tidak nyinggung tapi ngena.
Yang pas begitu.
Ketika tadi bertanya membalikkan.
Tanya tentang cara menjawab pertanyaan.
Tentang tanah tadi juga menarik itu kira-kira.
Oke, jadi banyak.
Nanti akan saya urai lagi soal masalah tanah.
Oke, nanti kita akan bahas lebih detail lagi.
Waktu di debat pertama dia kecewa, kecewa.
Sama 01, 02 dan kecewa kepada 03 itu.
Sekarang masih kecewa kepada tiga-tiganya?
Sekarang saya kecewa pada analisa Nusron.
Tapi itu memang harus begitu tuh.
Oke overall. Kalau kamu tak kasih bonus 20% kalau ngomong.
Ya udah kebanyakan itu.
Nah, ntar tumpah pula.
Oke, secara umum ada kelenturan itu.
Karena aturannya menjadi sangat longgar itu.
Atau menjadi lebih longgar.
Tapi akibatnya adalah orang mengingat.
Apa yang dipelajari di dalam perencanaan.
Debat atau latihan debat kan.
Yaitu angka, data segala macam.
Yang sebetulnya ada di koran semua tuh kan.
Orang sebenarnya menunggu ada paradigma.
Yang dipersilangkan dalam debat itu.
Supaya kita lihat bahwa ini dua konseptor yang sedang adu ide itu.
Jadi bukan sekedar Pak Jokowi pasti adu prestasi.
Nggak ada gunanya buat Prabowo kalau adu prestasi itu.
Sebaliknya Pak Prabowo berupaya untuk meningkatkan insinuasinya, bujukannya.
Dengan mengatakan selalu bahwa akan lebih dari Prabowo, dari Jokowi.
Itu biasa aja tuh sebetulnya kan.
Nah, kalau mau bikin nggak biasa, ajukan pertanyaan yang konseptual.
Baik dari Pak Prabowo ke Pak Jokowi atau sebaliknya tuh.
Kalau tadi kan ada sesi tarung bebas katanya yang dipercaya bisa menggali lebih dalam.
Tidak ada batasan waktu yang mengetatkan mereka berdua.
Anda lihat Rocky cukup berhasil nggak mengeksplorasi?
Tidak ada tarung karena tidak cukup bebas dua pihak itu.
Karena apa yang membuat itu tidak cukup tarung?
Masih menghitung sopan santun lah gitu.
Secara etis mungkin kurang baik kalau pertanyaan terlalu tajam.
Jadi psikologinya kan satu pihak ingin mengajukan pertanyaan yang memungkinkan dijawab balik tuh.
Padahal sebenarnya bertanya supaya dia nggak bisa jawab balik kan.
Debatnya kan masih begitu kan.
Jadi udahlah itu yang namanya mungkin dialog yang Pancasilais gitu kira-kira.
Sopan santun saja atau memang tidak ingin berdebat?
Atau memang ada sesuatu hal yang dihindarkan dalam perdebatan itu menurut Anda?
Enggak, saya kira udah sangat lumayan tajam ya.
Dan kalau Rocky mengatakan pertanyaan tidak konseptual, saya kira tadi saya harus akui loh.
Dua pertanyaannya Pak Prabowo itu lumayan konseptual.
Meskipun juga dijawab Pak Jokowi dengan cukup paradigmatis juga dan tangkisan yang mempunyai paradigma juga.
Pertama, kalau tanah itu dibagi-bagi terus.
Oke, itu poin penting.
Kemudian dibagi-bagi terus, rakyat itu bertambah.
Menurut saya itu pertanyaan yang konseptual.
Nah, kemudian yang kedua adalah kalau sudah cukup apa namanya surplus produksi beras, kenapa masih ada impor?
Menurut saya itu pertanyaan yang konseptual.
jangan dijawab dengan cukup paradigmatis oleh pak jokowi
Itu tadi.
Ya, itu jawabannya adalah satu, Pak Jokowi tidak mungkin membagikan lagi HGU yang dalam jumlah besar.
Kepada rakyat, kepada pengusaha.
Ini dalam rangka untuk mengimplementasikan apa yang disebut dengan keadilan sosial dan pengentasan kemiskinan.
Apa yang dilakukan Jokowi itu.
Sebetulnya dia sedang melakukan teori dan paradigmanya Hernando de Soto kan.
Lesotho itu mempunyai konsep untuk mengatasi kemiskinan itu kan menggunakan paradigma legal access. Dikasih akses. Sertifikasi.
Dikasih akses legal.
Akses legal itu kan kemudian diwujudkan dalam bentuk sertifikasi ini.
Ini kan sama yang dilakukan di Venezuela oleh si Chavez itu.
Yang juga konsultannya juga si Soto.
Kemudian juga ada lagi.
Selain pada akses tanah.
selain pada akses tanah
Itu juga akses pendidikan.
Maka muncullah konsep KIP.
Kartu Indonesia Pintar.
Dan itu paradigmatik sekali.
Kemudian menjadi kerangka praksis.
Nggak mungkin ada praksis itu tanpa sebuah paradigma.
Tapi Pak Prabowo lupa bahwa tanah ini nggak mungkin hilang untuk habis dibagi.
Karena yang dibagi itu ada dua jenis sertifikat.
Shm itu bagi rakyat memang itu tanah dia.
Dimiliki, tapi dia tidak mampu mensertifikatkan.
Misal dia punya warisan.
Atau punya dalam bentuk girik.
Belum sempat disertifikasikan.
Maka dikasih sertifikat gratis.
Kemudian yang kedua.
Bentuknya HGU atau hak guna pakai.
Itu yang diambilkan dari mana?
Dari hutan hutan atau konsensi konsensi yang diberikan kepada perusahaan perusahaan besar.
Yang sudah lama kedaluwarsa.
Tidak mampu memproduksi diambil alih dibagikan rakyat.
Saya pikir ini ada dalam rangka untuk menciptakan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Dan penciptaan ruang kerja baru dalam rangka proses pengentasan kemiskinan.
Menurut paradigma De Soto legal access.
Nah, bicara sertifikasi kita bicara dulu.
Mas Nusron tadi memantik diskusi kita.
Kita akan lihat dulu apa tanggapan dari konsep Jokowi yang tadi sudah diungkapkan oleh Presiden Jokowi, Presiden petahana Jokowi.
Dan diceritakan oleh Nusron.
Kita masih siapkan. Oke, oke, kita dengarkan.
Pandangan strategis yang berbeda.
Yang dilakukan Bapak Joko Widodo dan pemerintahnya menarik dan populer.
Untuk satu dua generasi.
Tapi tanah tidak tambah.
Dan bangsa Indonesia tambah.
Tiap tahun kurang lebih 3,5 juta.
Jadi kalau Bapak bangga dengan bagi 12 juta, 20 juta,
Pada saatnya kita tidak punya lagi lahan untuk kita bagi.
Jadi bagaimana nanti masa depan anak cucu kita?
Jadi kami strateginya berbeda.
Kami strateginya adalah Undang-Undang Dasar.
1945 pasal 33.
Bumi dan air dan semua kekayaan alam yang terkandung di dalamnya dikuasai oleh negara. Baik, waktunya.
Rakyat Indonesia yang saya cintai,
Pembagian yang tadi sudah saya sampaikan.
Hampir 2,6 juta itu adalah memang agar produktif.
Dan sekali lagi kita tidak memberikan kepada yang gede-gede.
Saya tahu Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas di Kalimantan Timur.
Sebesar

Juga di
Aceh Tengah 120.000 hektare.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa.
Bahwa.
Pembagian-pembagian seperti ini tidak dilakukan masa pemerintahan saya.
Rocky, ini paradigmatik sudah cukup konfrontatif hitam putih belum melihat?
Iya, ini soal yang tajam.
Tapi Pak Jokowi menjawab hal yang salah itu.
Karena yang dimaksud adalah tanah yang secara legal bermasalah.
Ya kalau tanya Prabowo itu produktif dan nggak bermasalah.
Ngapain dipersoalin kan?
Reaksi itu yang justru hilang dari tadi konsep paradigmatik itu.
De Soto misalnya juga ada problem.
Karena itu orang karena gagal, banyak yang gagal itu.
Karena nggak ada perhitungan tentang efeknya dalam jangka waktu panjang.
Jadi dia gagal sebetulnya.
Soto itu dapat hadiah Nobel karena teori ini.
Tetapi kemudian dia gagal menyebabkan akumulasi justru menjadi terbalik.
Karena itu muncul hoax itu, bukan hoax ledekan tuh.
Namanya kan Fernando de Soto.
Itu ledekan sebenarnya.
Itu cara membandingkan yang lebih baik itu.
Nah, yang berikut adalah soal apa tadi itu?
Ya itu tadi.
Tanah. Kita masih bicara soal tanah.
Iya, jadi Pak Jokowi sebetulnya bereaksi untuk hal yang keliru.
Nah, karena itu kemudian tadi seharusnya lebih cepat aja.
Bikin fact checking gitu kan.
Faktanya apa sebetulnya tuh?
Nah, coba kita perhatikan.
Pak Jokowi bahkan menghafal jumlah hektar tanahnya Prabowo kan.
Berarti sudah dipersiapkan.
Dari awal memang dipersiapkan itu.
Tapi keluar di tempat yang salah.
Bukan dengan cara itu membantah dalil Prabowo.
Oh, jadi itu tidak tepat.
Senjata yang tidak tepat untuk pertanyaan yang berbeda gitu.
Kenapa menurut Anda?
Lo cek aja itu tanah liar apa?
Tanah yang legal kan soalnya kan.
Menurut Anda memakai senjata itu apakah memang
Kecepatan keluarin peluru.
Akibatnya nanti besok pasti jadi rame itu.
Mas Nusron gimana? Itu senjata yang salah tadi kata Rocky.
Rocky itu selalu memandang Jokowi selalu salah.
Ada kalanya dia salah.
Ada kalanya benar-benar salah.
Kita bicara mengenai apa namanya.
Ini ya, sebentar ya.
Kalau kita memandang Rocky itu.
Jangan bahas saya lah, was yang lagi demo.
Nah, kita itu pandang dari perspektif bahwa dia menempatkan sebagai bagian dari counterpart government dalam konteks demokrasi.
Tapi kita bicara mengenai apa narasinya presiden ya.
Narasi yang disampaikan oleh government, apalagi oleh presiden, itu di mata Rocky akan dicari angel yang salah.
Tapi tepat nggak membandingkan tanah Prabowo dengan
Ada.
Ada dua kata kunci tadi.
Ada dua kata kunci tadi dari statementnya Pak Jokowi tadi yang membuat itu mempunyai makna paradigmatik.
Pertama, saya tidak membagikan tanah-tanah yang sebesar yang dimiliki oleh Pak Prabowo itu.
Yang punya di Kalimantan Timur 220 ribu hektar tadi itu sama 125 ribu di Aceh Tengah itu pada masa periode saya.
Pada masa periodenya Pak Jokowi tidak ada konsepsi pemberian HGU.
Maupun hak guna pakai tanah naik, baik tanah-tanah yang dalam konteks HGU itu sedang bermasalah maupun digunakan kembali oleh itu.
Yang diminta ulang.
Tetapi ada dua kata kunci lain yang dari Pak Jokowi tadi.
Untuk kepentingan apa?
Jadi yang digunakan adalah kalimatnya adalah memberikan uang ini kepada rakyat kecil sesuai dengan konsepsi De Soto untuk kepentingan produktivitas.
Jadi pas sekali menurut Anda?
Pertama, ini kan dalam konteks bicara tentang keadilan sosial.
Yang kedua dalam konteks tentang poverty affiliation.
Orang miskin itu hanya bisa diatasi bukan dengan diberikan bantuan sosial.
Tapi dikasihkan kreasi, job creation.
Dengan dia punya tanah, maka dia mempunyai standing yang kuat.
Dia mempunyai pekerjaan yang kuat, mempunyai ruang produksi yang kuat.
Dan dengan tanahnya disertifikasi dalam bentuk HGU tadi, dia bisa gunakan untuk akses yang lain.
Tapi dengan mengatakan tanah Pak Prabowo sekian ratus hektar, sekian ratus hektar itu ingin menunjukkan apa?
Tidak ada, ini hanya kasih contoh bahwa pada masa saya.
Saya tidak pernah memberikan tanah lagi yang besar.
Yang sama seperti dimiliki oleh Pak Prabowo.
Andai lawan tandingnya itu Rocky Gerung, yang disebut juga tanahnya Rocky.
Menteng misalnya gitu.
Yang terakhir ya. Dikasih itu.
Tapi karena lawan tanding debatnya adalah Prabowo, dia sebut anaknya Prabowo begitu.
Tapi kan ada konteksnya itu.
Bahwa hukum nggak berlaku surut.
Ya nggak ada poin, Pak.
Saya nggak melakukan itu.
Ya, oh ya.
Bukan berarti yang kemarin itu salah.
Kan yang mesti diperiksa tanahnya Prabowo sebanyak gitu itu legal apa nggak legal itu.
Ini bukan masalah salah tidak salah.
Ini bicara masalah dimensi keadilan sosial.
nah maksudnya tempat nampak yang terakhir adalah kekasih
Hukum terhadap.
nah masalah satu hal

kalau nggak ya rampok dong
Bukan masalah rampok.
Backman yang terbangun terpakti di dalam kalangan masyarakat hari ini adalah omongan.
Dalam agora atau dalam pasar menurut kamu itu bahwa terjadi kesenjangan kepemilikan.
Ada 8 orang atau 10 orang menguasai jutaan, bahkan puluhan juta tanah, sementara.
Yang lain itu tidak memiliki.
Kemudian muncul ratusan hektar milik. Ini.
Tapi problemnya bukan begitu. Presiden itu nggak boleh mengeksploitasi bad mind publik.
Yang kadangkala itu populisme aja tuh. Bisa semua orang tiba-tiba merampok tanah di mana-mana. Kalau
Kalau presiden mengeksploitasi Permen itu. Bukan mengeksploitasi, Bos. Sebentar, Loh, kan faktanya begitu kan. Kan gini. Ini dilindungi dalam
Jawab dalam bentuk regulasi negara. Di SK bukan kemudian dikasih kesempatan dia merampok.
You barusan tadi Dasarnya apa coba? Mau mengambil alih tidak. Back mind kan you bilang tadi karena di
Back mind, maka dilayanilah oleh Pak Jokowi back mind publik itu kan. Kan itu kacaunya di situ. Kalau itu legal.
Sebutkan itu legal. Kalau dia produktif, sebutkan itu produktif. Sebentar, sebentar. Ini, Rick, ya. Yang
Dibagikan itu tanahnya siapa? Oke. Tanah orang yang di dalam konteks perjanjian.
Perjanjian dikasih HGU selama waktu tertentu mangkrak kan. Iya. Tapi kalau kemudian diurus.
Benar kan dibiarkan. Kecuali pada masa periode tertentu kan. Benar gitu. Ya sudah, kalau benar.
Kau akuin benar dong kalau benar. Bukan, yang benar itu, yang salah adalah membandingkan tanah. Saya mau nggak pro tanah.
Prabowo itu urusan dia. Tapi cara presiden membuat perbandingan itu yang ngaco itu. Oke, bagaimana? Karena mau
Dianggap bahwa tanah Prabowo ini nggak legal, karena itu juga kita akan bagikan dengan cara yang itu. Kan.
Di belakang itu ada asumsi itu yang disebut dengan back mind. Jadi dia Presiden Jokowi atau calon.
Presiden Jokowi menunggangi back mind dari street justice dan itu bahaya. Oke, kita akan kasih pendapat.
Mas BHM, tapi usai jeda kami akan segera kembali. Usai jeda berikut ini. Pembicaraan off air yang tidak boleh masuk ke on air. Kita kasih kesempatan Mas BHM. Tadi kita
pembelajaran oferan tidak boleh masuk ke on air hahaha
Jadi asal calonnya menang.
Dia tidak se-fair Prabowo.
Prabowo kalau dia ngerasa.
Lawannya oke, dia bilang, oh.
Saya setuju, dukung gitu ya.
Dalam hal ini mungkin karena usia lah.
Nusron ini sebagai tim sukses menurut saya.
Dia mungkin dia karena sibuk sekali.
Dia bela dulu.
Datanya kurang mendukung.
Sebetulnya yang dibagiin oleh.
Pak Jokowi itu selain.
Hak milik yang memang tadinya diri.
Menjadi surat hak milik.
Soal sertifikasi aja.
Sebetulnya sebagian besar tanah yang dibagi sudah.
Begitu adalah tanah-tanah perhutani.
Yang tidak produktif.
Jadi bukan tanah swasta, tanah negara.
Dan yang diberikan itu.
Bukan menjadi hak milik.
Tapi hak ekonominya.
Supaya nggak bisa dijual. Saya kira.
Dan memang di sini harus diakui.
Pak Jokowi itu kan insinyur kehutanan.
Di hutan Perhutani.
Dia tahu betul banyak sekali tanah-tanah.
Itu nganggur sebetulnya, tidak produktif.
Dan disewa secara ilegal.
Itu buat dia.
Sesuatu yang passionate.
Itu memang menurut saya kekuatan dia.
Tapi memakai perumpamaan.
Atau contoh beli kasus tadi.
Karena beliau ini.
Orang sosial, bukan orang agraria.
Kalau saya jadi orangnya Prabowo.
Prabowo disiapkan kalau masuk.
Ke wilayah itu.
Yang ditanya gini.
Bagaimana dengan tanah-tanah seperti punya saya?
Dan juga pengusaha yang besar-besar itu.
Kalau konsesinya habis.
Mau diapain? Diperpanjang?
Atau juga dibagikan.
Itu tidak muncul.
Itu tidak muncul. Itu nggak muncul.
Sehingga saya mikir ya.
Jangan-jangan Dandi itu benar.
Jangan-jangan memang sebetulnya dua calon ini.
Sudah jadi sandera dari pengusaha besar juga. Ya kan?
Jadi ya itu harus apalagi.
Boleh juga kali dipersiapkan ya pernyataan Dandi Laksono setelah ini ya.
Karena saya harus berpihak pada pemilih nih. Ya.
Kalau mereka kan berpihak pada calon.
Saya harus berpihak pada pemilih nih.
Saya berpihak pada Dandi.
Boleh disiapkan?
Kita lihat pernyataan Dandi Laksono.
Dandi siapa Dandi?
Topik yang saya bilang tadi menguasai hajat hidup orang banyak.
Tetapi dihindari substansinya.
Oleh kedua.
kemejaan lebih saja
Yang terjadi bukan propaganda Rusia.
Propaganda Orde Baru.
Jadi yang satu ingin kembali ke Orba.
Yang satu pura-pura bukan Orba.
Kalau Anda lihat line up jenderal-jenderalnya.
Di kedua kubu atau dan segala macam, saya pikir dibedakan ya.
Semua narasi yang dibangun menjelang debat satu atau debat dua.
Justru tidak membuat kita siap.
Untuk menonton debat dua dengan kritis, dengan baik.
Justru itu kayak sebuah seremoni yang tiba-tiba muncul begitu.
Energi ini dua-duanya tidak pernah menyebut yang lebih progresif dari apa yang sudah ada di perencanaannya PLN, Bappenas, atau energi mix.
Itu tidak ada yang keluar dari textbook itu.
Semuanya masih berpikir tentang batubara karena batubara dimiliki perusahaan-perusahaan yang sangat terafiliasi dengan semua.
Stakeholder dalam mesin politik kedua kandidat.
Tumpang Pintu adalah sebuah tambang yang dimiliki oleh beberapa perusahaan ya.
Dan di dalam perusahaan itu ada Saratoga milik Sandiaga Uno.
Kemudian pernah menjadi komisaris di sana adalah Yeni Wahid, pernah menjadi komisaris juga Hendro Priyono.
Jadi Anda bisa lihat bagaimana irisannya.
Dan yang menarik, Saratoga ini di dalam bursa saham juga masuk dalam Jakarta Islamic Index.
Atau saham syariah.
Saham syariah ini harus disertifikasi oleh MUI kira-kira gitu.
Nah, siapa yang bertugas ya tidak ada lain.
Ini pasti tidak akan dibahas.
Ada dalam sebuah kasus namanya Tumpang Pitu.
Nah, Mas Bambang, Anda lihat ini yang menjadi penahan kedua capres.
Kurang berpihak pada kepentingan.
Rakyat banyak menurut saya ya.
Karena saya bayangin seandainya betul-betul Prabowo itu berpihak pada rakyat banyak ya.
Sebagai orang yang pernah tinggal lama di Malaysia.
Kalau saya jadi Rocky nih, saya akan bilang.
Bos, coba tanya, tanya kenapa Indonesia nggak meniru sukses story-nya Felda.
Oh, kalau saya penanya gitu.
Iya, Felda yang berhasil menghilangkan orang miskin.
Hanya dalam berapa tahun aja.
Karena tanah itu dibagikan 4 sampai 6 hektar.
Hak ekonominya tidak boleh dijual.
Mereka menjadi tuan tanah di tanahnya sendiri.
Dan waktu itu 130 ribu keluarga orang miskin itu lenyap menjadi orang yang berdaya. Gitu.
Jadi menurut Anda konflik kepentingan lah.
Ya inilah, sorry lah saya harus kritik dua tim sukses ini PR-nya.
Saya itu bukan tim sukses.
tapi anda lihat anda setuju nggak dengan apa yang dikatakan dandi
Kurang lebih seperti itu.
Iya, yang disebut.
Dandi mau mengatakan bahwa di belakang kekuasaan ini, kekuasaan petahana terutama.
Ada kekuatan penguasaan tanah tuh.
Bahkan sponsor Pak Jokowi itu yang punya 500 ribu hektar lahan sawit se Indonesia.
Yang kadang-kadang belum dieksplorasi tapi suratnya udah keluar kan.
Tapi itu bukan itu soalnya tuh.
Kalau orang mau bersoal semacam itu, nanti orang bilang rumor segala macam.
Hanya pada cara Pak Jokowi membantah dan bantahan itu dipaksakan.
Dan dipaksakan dengan cara yang keliru.
Karena itu bisa menimbulkan kecemasan orang.
Ngapain gugat-gugat? Oh, tanah gua tanah sah kok ada legalnya.
Tapi ada gunanya kalau menurut saya dengan mengatakan gitu, keluarlah statement Pak Prabowo.
Kalau perlu tanah itu saya kembalikan.
Kita kan sebetulnya berharap tidak hanya Prabowo yang bicara seperti itu.
Ya, tapi itu juga nggak fair gitu kan.
Ngapain dipaksa oleh politik untuk mengembalikan tanah?
Seseorang itu adil, dia mengembalikan tanah karena dia mau jadi filantropis itu.
Bukan karena dipaksa oleh politik.
Itu kan diancam kan.
Nggak bisa begitu.
Enggak, Bu, saya bukan mengembalikan dipaksa ya.
Tetapi kan sekarang ini ada peluang emas.
Banyak konsesi itu selesai.
Jadi ini pemerintah waktunya. Apakah ini dimanfaatkan dikasih lagi kepada dia?
Atau dengan model yang lebih untuk kesejahteraan semua.
Kalau calon presiden, kalau
Kalau calon presiden dipaksa oleh politik, moderator dipaksa oleh waktu, kita harus break dulu.
kita lanjutkan perusahaan jadinya kami akan segera kembali
Oke, kita lanjutkan dialog.
Kalau kita tadi apa namanya menyaksikan debat sekian jam.
Kalau bisa kita peras dalam 3 menit itu muncul dalam visi misi di awal.
Itu yang akan menjadi pembahasan kita di segmen ini, visi misi.
Yang mana dulu terserah produser saya.
Kita akan saksikan salah satu calon presiden mengungkapkan visi misinya.
Kita tahu dalam 3 tahun ini telah kita gelontorkan 187 triliun dana desa ke desa-desa.
Apa yang kita dapatkan dari dana ini?
Telah dibangun 191 ribu kilometer jalan di desa.
Ini jalan produksi yang sangat bermanfaat bagi para petani.
Dan juga 58.000 unit.
Irigasi yang telah kita bangun dari dana desa.
Yang ketiga di bidang pangan.
Kita ingin ketersediaan pangan, stok pangan, stabilitas harga harus terus kita jaga.
Dan saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya pada para petani jagung.
Kita ingat di 2014 kita masih impor 3,5 juta ton jagung.
Tahun 2018 kita hanya impor 180 ribu ton jagung.
Artinya ada produksi 3,3 juta ton yang telah dilakukan oleh petani, ini sebuah lompatan besar.
Di bidang lingkungan hidup.
Di bidang lingkungan hidup.
Di bidang lingkungan hidup.
Kita ingin kebakaran hutan, kebakaran lahan gambut tidak terjadi lagi.
Dan ini sudah bisa kita atasi.
Dalam 3 tahun ini tidak terjadi kebakaran lahan hutan, kebakaran lahan gambut.
Dan itu adalah kerja keras kita semuanya.
Dan kita juga ingin mengurangi sampah plastik di sungai maupun di laut.
Saudara-saudara sekalian, sahabatku di mana pun kau berada, majelis yang terhormat.
Joko Widodo yang saya hormati.
Malam hari ini kita berkumpul untuk membahas masalah-masalah yang sangat penting dalam kehidupan bangsa.
Yaitu infrastruktur, pangan, energi, sumber daya alam, dan lingkungan hidup.
Ini bisa dikatakan inti masalah daripada kehidupan berbangsa dan bernegara.
Kami.
Punya visi bahwa justru.
Di bidang-bidang inilah untuk menjadi negara berhasil, kita harus sungguh-sungguh membangun suatu kemandirian.
Kita harus berdiri di atas kaki kita sendiri.
Kita harus swasembada pangan, swasembada energi, swasembada air.
Agar kita bisa survive sebagai suatu bangsa.

Sekarang mengatakan bahwa inilah tiga masalah yang utama.
Tolok ukur keberhasilan suatu negara.
Suatu negara dikatakan bisa berhasil kalau bisa memenuhi pangan untuk rakyatnya.
Energi untuk rakyatnya, dan air tanpa impor.
Kami kalau berkuasa nanti, insya Allah dapat mandat dari rakyat.
Kami akan menjamin pangan tersedia dalam harga terjangkau untuk seluruh rakyat Indonesia.
Dan kami akan menjamin bahwa produsen, petani, peternak, petambak, nelayan harus mendapat imbalan penghasilan yang memadai.
Kami juga akan segera.
Oke, saya akan minta komentar Mas Nusron, tapi bukan mengomentari Jokowi.
Saya melihat, saya akan tanya kepada Anda, apa yang paling tidak masuk akal atau tidak masuk dalam logika Anda dari visi misinya Prabowo?
Jadi kami ingin swasembada air tanpa dari luar negeri misalnya.
Air kita, data itu masih berlimpah.
Ini saya belum paham yang dimaksud apa.
Mungkin yang dimaksud adalah pengelolaan air tanpa investasi asing mungkin begitu.
Atau bagaimana ini perlu diperjelas.
Jadi kalau kita kembalikan bahwa pengertian tadi.
Di situ ada state bahwa air tanpa impor.
Ya memang sampai hari ini Aqua maupun air yang lain pun.
Juga air di dalam sini dieksploitasi atau dieksplorasi oleh pengusaha-pengusaha, oleh investor-investor itu.
Nah, kemudian yang kedua.
Pak Prabowo ini belum melihat secara utuh tentang ekosistem di dalam proses sirkulasi produksi pangan.
Atau kebijakan pangan.
Yang namanya pangan itu kalau kita mau menjamin produsen.
Pasti juga akan ada korban.
Namanya adalah konsumen.
Kalau kita ingin memanjakan konsumen, pasti juga akan ada korban.
Nah, kalau tadi disampaikan akan menjamin imbal balik produsen secara layak.
Ini belum tuntas.
Apakah kemudian harga itu menjadi mahal?
Karena kita tahu bahwa produksi produksi.
Pangan di Indonesia ini jauh lebih mahal dibandingkan dengan produksi produksi di luar negeri.
Nah, kalau ini yang dilakukan, maka jatuhnya konsumen yang sebagian besar.
Juga adalah produsen kecil.
Itu juga akan terkena imbasnya karena dia ketika tidak panen.
Akan membeli barang itu dengan lebih mahal.
Nah, karena itu di sini.
Saya melihat belum utuh apa yang disampaikan visi misinya oleh Pak Prabowo tadi.
Kalau dalam bahasanya Pak Rocky.
Ini belum visi seorang levelnya belum level presidensial.
Ini visi visi teknokratik yang retoris.
Yang belum bisa dibumikan secara utuh.
Oke, Rocky, apa yang paling tidak masuk akal?
Atau melanggar logika Anda dari visinya presiden?
Bahkan Pak Jokowi nggak mengemukakan visi itu tadi.
Dia kasih contoh langsung.
Tentang sukses dana desa.
Nggak ada kebakaran segala macam.
Justru dengan dua contoh itu dibatalkanlah prestasi Pak Jokowi.
Jadi Pak Jokowi itu bikin gol bunuh diri sebetulnya.
Dengan dua fakta itu.
Mesti cari fakta lain yang sukses.
Kalau soal kebakaran.
3 hari lalu kota Dumai itu kebakaran di Jambi ya.
Di Riau, Dumai itu.
Kebakaran ada di semua TV muat.
Jadi apa nggak ngerti bahwa hari ini ada debat.
Kenapa pakai data yang justru 3 hari lalu terjadi kebakaran?
Yang kedua soal dana desa.
Iya, kita tahu itu.
Tapi tidak dengan cara memberikan jumlah jalan yang dibangun.
Mestinya beliau bikin evaluasi bahwa belum sempat jalan banyak.
Akui aja bahwa masih ada masalah birokrasi di situ.
Masih ada kroni.
Jadi dana desa itu bocor karena ditampung oleh kroni.
Jadi kalau dibilang visi.
Mestinya kami akan memperbaiki pelaksanaan perencanaan dana desa tuh.
Karena koran muat semua itu.
Jadi buat apa?
Mengajukan sesuatu yang sebetulnya secara faktual.
Ah, Jokowi bohong dong soal dana desa.
Bohong juga soal kebakaran hutan.
Jadi saya nggak, bukan saya kritik.
Saya sayangkan bahwa pelurunya selalu keliru dikeluarkan tuh.
Mungkin salah comot.
Kertas jawaban waktu datang ke tempat debat.
Sehingga kok salah itu.
Datanya data lama itu.
Oke, kita akan break dulu.
Kita akan menukik langsung nanti ke topik-topik lainnya.
Misalnya ada hal yang memicu perdebatan seperti infrastruktur.
Ataupun mengenai impor pangan.
Kita akan bahas usai jeda.
Oke, kita masih bersama dengan Nusron Wahid.
Dan juga Mas Bambang Harimurti.
Kita akan bicara mengenai topik perdebatan tadi.
Salah satu yang menjadi.
Salah satu menjadi apa?
Perdebatan tadi mengenai infrastruktur.
Mas Usman dan juga Mas Bambang.
Kita dengarkan dulu.
Apa sih cuplikan perdebatan mengenai infrastruktur?
Oke, saya mau ke Mas Bambang dulu.
Tadi kalau kita bicara mengenai apa namanya.
Tadi secara makro.
Itu sudah benar kata Rocky nggak tadi?
Salah pakai data.
Kemudian Pak Prabowo juga tidak jelas maksudnya apa.
Swasembada air itu maksudnya gimana?
Hal-halnya masih retorik saja dua-duanya.
Menurut saya dua-duanya kurang siap dan kurang logis menurut saya.
Karena harusnya menurut saya.
Petahana itu seharusnya menceritakan aja.
Visi misi saya ketika dulu saya terpilih jadi presiden ini.
Ini yang sudah saya laksanakan.
Sementara dari penantang.
Mestinya dilihat dulu kan Anda bilang visi misinya begini.
Itu tidak muncul tuh.
Kok yang ini itu nggak muncul.
Sebenarnya kan ini evaluasi terhadap petahana dari visi misi.
Kita nggak usah ngomongin visi misi yang janji-janji.
Kita bicara aja ini visi misi yang ada.
Yang berlangsung dievaluasi.
Harusnya ini kesempatan yang sayang sekali.
Salah satu yang menjadi bahan evaluasi adalah mengenai infrastruktur tadi.
Seperti saya sudah singgung tadi, kita dengarkan yuk perdebatannya.
Niat Pak Jokowi dalam memimpin pembangunan infrastruktur.
Tetapi saya juga harus menyampaikan kemungkinan besar.
Tim Pak Jokowi itu bekerjanya kurang efisien.
Banyak infrastruktur yang dikerjakan, dilaksanakan dengan gerusa-gerusu.
Tanpa feasibility study yang benar.
Dan ini mengakibatkan banyak proyek infrastruktur yang tidak efisien.
Yang rugi, bahkan yang sangat-sangat sulit untuk dibayar.
Jadi ini yang jadi masalah.
Infrastruktur harus untuk rakyat, bukan rakyat untuk infrastruktur.
Gak bisa infrastruktur nanti hanya jadi monumen.
Tapi tidak dimanfaatkan.
Sebagai contoh LRT di Palembang dan lapangan terbang.
Kertajati, dan macam-macam lagi.
Waktunya 1 menit sudah habis.
Ya, kalau tadi Pak Prabowo menyampaikan tanpa feasibility study.
Saya kira salah besar.
Karena ini sudah direncanakan lama.
Ini sudah direncanakan lama.
Tentu saja semuanya ada dan ada juga DED-nya.
Dan mengenai tadi yang disampaikan, misalnya LRT.
Palembang atau LRT, MRT Jakarta.
Semuanya butuh waktu.
Memindahkan budaya yang senang naik mobil sendiri.
Kemudian masuk ke transportasi massa.
Yang saya pelajari di negara lain butuh 10 sampai 20 tahun.
Untuk memindahkan budaya itu.
Artinya kalau masih belum ramai.
Memang baru 4 bulan, 6 bulan.
Ini tinggal menyelesaikan jalan tol sambung antara Kertajati Bandung.
Begitu itu rampung.
Airport Bandung akan semuanya dipindahkan ke Kertajati dan langsung.
Pak Prabowo. Waktunya habis, Bapak.
Saya minta untuk Rocky menanggapi dulu.
Infrastruktur ya tadi.
Anda dengar kan tadi ya?
Jawaban Pak Jokowi itu juga tidak menanggapi apa yang diucapkan oleh Prabowo itu.
Jokowi jawabnya sudah ada feasibility studies.
Justru Pak Jokowi ditegur oleh Bank Dunia karena gagal feasibility studies-nya tuh.
Kondisi materinya buruk.
Kemasuk akalan secara hukum buruk karena semuanya karena nggak dilelang itu.
Diambil alih oleh BUMN.
Sehingga beliau ditegur oleh Bank Dunia kan.
Jadi kalau mau dijual, Bank Dunia bilang.
Itu pasti nggak laku standar internasional tuh.
Infrastruktur yang bikin Pak Jokowi itu.
Jadi itu membuktikan visibility-nya justru memang tidak ada. Tuh.
Nah, kita bisa persoalkan apakah secara teknis memang gagal.
Atau memang ada kroni yang main di situ.
Tapi prinsipnya itu tidak bermutu infrastrukturnya.
Yang menyebutkan itu adalah Bank Dunia yang punya kepentingan dengan infrastruktur dari awal itu.
Jadi salah lagi menjawab itu.
Jangan jawab dengan feasibility study.
Karena itu justru membantah apa yang diucapkan Bank Dunia.
Bukan apa yang cuma Prabowo.
Ya, Bank Dunia pasti lebih tahu daripada BUMN yang.
Tapi menurut Anda pemantik, pertanyaan pemantik dari Prabowo sudah cukup tepat.
Untuk merangsang apa namanya permasalahan utama.
Karena dia tahu.
Tentu Prabowo baca laporan Bank Dunia, karena itu dia pancing menyebutkan itu.
Justru Jokowi tidak membalas keterangan Prabowo.
Tapi membenarkan ada feasibility study.
Artinya feasibility study-nya itu keliru kan.
Wong outputnya jelek.
Ada cerita tentang pembangunan infrastruktur yang ada di Liverpool.
Sekitar awal-awal abad 19.
Setiap pembangunan infrastruktur di suatu kawasan baru.
Dan menuju connectivity daerah baru.
Itu pasti hanya bisa diukur dalam konteks jangka panjang.
Dan teorinya adalah, dan pasti itu terjadi.
Setiap pembangunan infrastruktur, apa pun problemnya.
Pasti akan menciptakan dan memunculkan kutub pertumbuhan baru.
Siapa yang membayangkan bahwa Liverpool kemudian menjadi daerah kutub industri baru di Inggris pada saat itu.
Karena pembangunan jalan yang dilakukan, jalan dibuka.
Dulu orang bertanya-tanya bahwa jalan itu nggak ada manfaatnya.
Tapi pada 20, 30 tahun mendatang, ternyata ketika keadaan itu datang udah siap.
Artinya bahwa manfaat pembangunan infrastruktur itu sangat penting untuk pertumbuhan ekonomi.
Kalau infrastrukturnya dikerjakan dengan baik.
Sebentar, sebentar ya.
Nah, saya kritik Saudara Rocky, yang dipersoalkan oleh Bank Dunia itu.
Adalah crowding out.
Bukan pada wilayah substansi konten daripada kualitas pembangunan infrastruktur.
Tidak seperti itu.
Bang Dunia bilang kualitasnya buruk.
Kalau secara kualitas di laporan Bank Dunia nggak nyebut itu, saya baca.
Nggak ada itu. Disebutkan.
Yang diangkat adalah masalah masalah crowding out-nya. diagunkan,
Karena BUMN yang terlibat.
Padahal ini adalah tender, maka.
Harusnya melibatkan partisipasi banyak swasta yang itu kemudian ada gairah baru.
Karena nggak ada maka kualitas turun.
Pertanyaannya adalah satu.
Kenapa sampai BUMN ini masuk?
Bapak-bapak, tuan-tuan yang saya hormati.
Sebelum proyek infrastruktur ini diambil alih, di take over oleh BUMN.
Ini perkara sudah mangkrak 15, 10, bahkan 20 tahun yang lalu.
Saya kasih keterangan ya.
Bocimi dulunya sudah lama itu dikasih sejak tahun 2006 atau 2007.
Pak Bambang selaku wartawan udah ngikutin udah itu lama.
Nah, tetapi apa yang terjadi?
Karena mangkrak sudah nggak bisa menunggu lagi.
Maka di take over lah oleh BUMN.
BUMN ini dalam rangka untuk masuk, dalam rangka untuk meleverage supaya percepatan.
Karena menunggu swasta lama.
Mungkin waktu itu swasta menghitungnya masalah economic of scale-nya nggak masuk atau gimana.
Bisnis itu dasarnya efisiensi.
Jadi BUMN pasti nggak efisien.
Itu tunggu dulu nih, saya terangin dulu ya.
Sekarang swasta masuk itu.
Diintip oleh BUMN.
Oh, ini kurang nih ya, kroninya kurang bagus.
Hal yang udah dipastikan dikerjakan oleh bisnis itu dibatalkan karena BUMN-nya mau masuk tuh.
Dibikin melalui anak perusahaan.
Berbagai macam contoh ada di
Anda salah informasi.
Informasinya tuh ada di mana-mana.
Informasi yang Anda terima salah.
Contoh proyek Batang Semarang.
Ya, itu proyek yang Anda ingin.
Itu sudah dimenangkan dulu jauh sebelum hari ini.
Apa dulu ada zaman Hatta Rajasa apa MP3I itu apa dulu namanya itu.
Sudah ada ini mangkrak.
Ahli BUMN.
Kita bisa bicara kualitasnya bagus.
Buruk menurut survei.
Kan barang itu tidak komparatif dengan apa.
Memangnya Bank Dunia pernah menurunkan appraisal?
Bisa mengatakan dulu atau ini.
Satu-satu Mas Nusron.
Bank Dunia itu masuk hanya melakukan.
Dia meneliti saudara Rocky.
Dia meneliti di atas kertas tentang masalah crowding out antara BUMN.
bukan bicara pada level
Bukan bicara pada level.
Wilayah kualitas bangunan.
Ujungnya harganya berapa?
Sekarang misalnya nih, saya kasih.
Saya kasih logiknya aja itu.
You promosikan jalan tol di Inggris, Liverpool segala macam itu tuh.
Tahun, 140 tahun itu.
Sekarang dibikin proyeksi dengan panjang segitu.
Dengan investasi modal segitu.
Yang dibikin era Jokowi ini.
Itu separohnya pun nggak nyampe.
Karena itu perbandingan.
Bukan dengan Jagorawi dibandingkan dengan Cipali.
Jagorawi dan Cipali di dalam porsi yang sama dibandingkan dengan di luar itu.
Dalam skala ekonomi yang sama.
Oke, tadi ada salah satunya.
Mengenai kemahalan itu juga jadi disinggung.
Ini masalah debatable.
Prabowo bukan appraisal.
Yang kritik sendiri itu JK sendiri.
Itu tidak menyoroti masalah harga dianggap kemahalan.
Bank Dunia hanya menyoroti masalah impact yang itu crowding out.
Ya outputnya dengan sendirinya buruk.
You nggak bisa analisis.
Buruknya di mana Bapak tuan-tuan?
JK sendiri mengatakan bahwa dengan jalan semacam itu kita bisa bikin lebih panjang.
Dengan anggaran semacam itu.
JK yang dia kritik adalah pembangunan RRT menggunakan atas.
Iya, sama aja dasarnya.
Nah, itu kan masalah pilihan.
Kalau di bawah itu ada problem lahan.
Membutuhkan waktu lama masuk ke tengah perkotaan.
Di situ ada penghulu.
jangan di bawah
Di situ ada kantor dan sebagainya.
Membongkar itu butuh waktu lama.
Memang ada ongkos yang kemudian di atas lebih ini.
Itu udah dihitung bahwa yang elevating itu lebih mahal.
Ini hitungan bukan berita.
Begini ya, Anda ini kan biasa orang paradigma. Bukan.
Bukan orang masalah teknis ya.
Ini masalah teknis.
Ya, Anda kan melihatnya jadi anu paradigma. Yusuf Bukan Yusuf.
Dunia tidak melihat bahwa ini itu masalah crowding out-nya di dalam anu paradigma Bank Dunia. Yang dikritik.
Tapi itu, kritik itu berefek bahwa memang tidak berkualitas.
Jadi Bank Dunia menyimpulkan dengan segala macam argumen Anda tadi.
Bahwa infrastruktur Indonesia tidak berkualitas. Titik.
Itu kesimpulan Bang Dunia.
Budi Adiputro menyebutkan kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan perdebatannya usai jeda Mas Nusron.
Kami akan segera kembali.
Lagi-lagi memang obrolan off air kita masih tetap panas.
Saya mau ke Mas BHM dulu untuk menjaga moral dan intelektual kita bersama.
Menurut Anda bagaimana?
Apakah pertanyaan dan pantikan diskusi yang diangkat kemudian jawabannya itu sudah cukup merepresentasikan problem utama infrastruktur, pembangunan infrastruktur di Indonesia?
Kalau menurut saya untuk level debat presiden ini kurang presidensial ya.
Dan sebetulnya ini menutup satu peluang emas yang menurut saya menarik.
Tadinya saya berharap untuk infrastruktur ini.
Itu kan apalagi ada disebut Bank Dunia tadi.
Itu Jokowi sama Prabowo ini sebetulnya ideologi pembangunannya seperti apa?
Dan bisa dicapai dengan infrastruktur.
Ini kan apakah sekarang mengikuti model yang sekarang disebut modelnya Cina atau Singapura?
Di mana BUMN yang disuruh mengerjakan semua.
Ya. Atau model yang disebut Washington Consensus yang Bank Dunia ya.
Kadang-kadang dikritik neolib.
Nah, itu mana?
Nah, mungkin problemnya memang dua-duanya ini nggak mau disebut neolib ya.
Sehingga dia masuk ke non ideologis.
Tetapi menurut saya sih yang saya jadi apa masalahkan ini.
Dan ini juga kelihatan levelnya jadi kurang presidensial.
Sebetulnya dalam membangun infrastruktur.
Itu kan bukan semata-mata urusan finansial.
Itu kan ada dampak ekonomi, dampak sosial, dampak ketahanan nasional gitu loh.
Jadi kita lihat, ngapain negara bangun jembatan gratis?
Kalau dilihat finansial ya bangun jembatan gratis ya rugi. Rugi.
Tapi kan bukan begitu cara menghitung infrastruktur gitu loh.
Sebetulnya harus ditanyakan.
Anda misalnya kalau membangun jalan rel di Palembang itu.
Itu tujuannya apa?
Sehingga biayanya keluar tiap tahun harus subsidi sekian.
Itu yang harusnya.
Tidak terlihat sama sekali paradigma.
Ini jadi kayak dua pedagang gitu loh.
Dua pedagang bilang kamu kok bikin proyek itu kurang efisien.
Yang satu bilang, wah ini kan soalnya perlu waktu lama untuk untung.
Ini aduh ngomong soal cuan gitu loh.
Bukan levelnya presidensial lah menurut saya.
Ya karena itu.
Jadi ongkos pencitraan ya memang nggak bisa diaudit.
Ongkos pencitraan kan, dipaksakan untuk gagal.
Macam-macam coba, itu kereta dari bandara itu isinya 4 orang satu gerbong.
Dan makin lama 20 menit.
Jadi ngapain diterusin gitu kan.
Jadi itu soalnya tuh.
Bukan berarti infrastrukturnya nggak betul.
Karena itu ya betul BHM tadi.
Ya pilih aja ideologinya.
Kalau mau diasuransikan pada Bank Dunia, maka you akan diaudit Bank Dunia.
Kan simpel aja kan.
Kenapa pakai swasta?
Ya, Bank Dunia minta swasta.
Kenapa pakai negara?
Karena itu dikritik Bank Dunia.
Positioning diferensiasi ideologis paradigmatiknya terlihat nggak, Bung Rocky?
Berarti BUMN dikerahin itu.
Oke, soal efisiensi belakangan.
Yang penting public issues-nya timbul dulu.
Atau mau pakai tender misalnya itu.
Kalau mau pakai tender, ya Bank Dunia berhak buat kasih kritik.
Jokowi pakai yang mana menurut Anda?
Dia pakai Bank Dunia, tapi nggak mau tender.
Kan terbalik-balik jalan pikirannya tuh. Oke.
Pembangunan infrastruktur ini adalah sebuah keniscayaan.
Dalam rangka untuk menjawab semua problem ekonomi kita yang high cost.
Kita paham, inflasi kita tinggi.
Salah satunya adalah domestic connectivity kita rendah.
Anu rendah.
Karena itu biaya-biaya mahal yang diderita oleh masyarakat ini, yang dialami oleh masyarakat harus dijawab.
Dengan apa? Pembangunan infrastruktur.
Nah, dalam rangka proses percepatan pembangunan infrastruktur itu.
Supaya rakyat cepat bisa menikmati ongkos logistik dengan murah.
Maka butuhlah pilihan.
Ada pilihan pembiayaan swasta.
Ada pilihan pencitraan.
Tidak ada penciptaan pembangunan ya pembangunan.
Saya terangkan nanti.
Pencitraan.
Tidak ada pembangunan pencitraan, ya pembangunan.
Pembangunan ya pembangunan.
Bahwa efeknya citra Jokowi bagus, alhamdulillah.
Tapi niatnya ini adalah niat pembangunan.
Tadi kan Anda bicara saya diam.
Oh iya benar. Lanjut.
Nah, karena itu pada konteks ini dalam ini nggak bisa dibendung.
Nah, yang namanya pilihan model.
Tadi saya setuju Mas BHM.
Tinggal masalah pilihan model.
Kalau dikatakan ini tidak ada tender, kemudian menjadi ongkos mahal.
Apakah semua proyek-proyek ini, pembangunan tol ini, pembangunan ini tidak melalui tender?
Melalui tender dan semua swasta terlibat.
Perkara kemudian kalah.
Tidak mau kalah.
Kemudian yang menang BUMN dan sebagainya.
Anak perusahaan BUMN.
Atau anak perusahaan BUMN ya sudah.
Jadi prosesnya sudah imparsial.
Udah ini sekali.
Menurut saya governance-nya sudah ditempuh.
Di hampir semua proyek-proyek infrastruktur yang strategis itu dulunya ditangani swasta yang menang.
Mangkrak 10 tahun, 15 tahun.
Kemudian ditender ulang oleh pemerintah.
Yang menang BUMN.
Yang menang BUMN.
Jadi semua prosedur governance sudah dilakukan.
Jadi bukan negara yang mendominasi, memonopoli.
Kemudian dianggap ada kalau kemahalan dibandingkan dengan swasta, dibandingkan dengan Inggris, dibandingkan dengan luar negeri dan sebagainya.
Bank Dunia membuat benchmarking tersendiri.
Indonesia ini ada variable lain yang membuat ekonomi kita tinggi apa?
Karena gini, menurut saya banyak mangkrak itu nggak bisa juga disoalkan soal BUMN swasta.
Menurut saya satu hal yang menyebabkan pembangunan infrastruktur kita mengalami perkembangan baik.
也达。
Adalah adanya undang-undang pembebasan lahan.
Jadi setelah ada itu.
pembebasan tanah bisa
Pembebasan tanah bisa lancar.
Sebelum itu mangkraknya rata-rata karena itu.
Tambah satu lah komitmen pemerintah juga gitu. Tambah komitmennya. Itu.
Itu hal yang semua orang udah tahu.
Tapi kita mesti ceteris paribus itu dimasukkan.
Tetap harganya tidak efisien.
Pertanyaannya misalnya ngapain BUMN bikin anak perusahaan buat bersaing dengan swasta?
Kan itu motifnya untuk menyingkirkan swasta.
Karena di situ ada captive market, ada rent seeking itu.
Jadi analisisnya bukan ekonomi makro.
Kan begitu cara melihatnya.
Kalau Anda melihat dari sisi political ekonomi, Anda melihat ada rensik, sudah bongkar aja.
Udah bongkar.
Itu yang lagi dilakukan.
Udah lakukan gitu supaya ini, supaya lakon bongkar aja.
Tapi yang jelas hari ini rakyat bisa menikmati infrastruktur dengan bagus sehingga domestic connectivity menjadi murah.
Rocky terakhir sebelum
Kita kelebihan daya di Jawa karena itu pasanglah listrik.
Memang kelebihan itu bukan karena ada tambahan pasokan power plant.
Tapi karena industri-industri itu tutup, tidak lagi mengkonsumsi listrik.
Jadi yang terjadi deindustrialisasi itu.
Tapi pemerintah pamerkan itu seolah kelebihan pasokan.
Itu yang disebut sebagai pencitraan itu.
Oke, salah satu masalah penting.
Anda jawab sekarang dulu deh sebelum kita break.
Mas Nusron? 30 detik.
Pergeseran industri menuju gas.
Bukan industri pengguna listriknya.
Pengguna listrik dia beralih dari listrik menuju gas.
Bukan itu soal.
Betul kan Pak?
bapak marino banyak di jawa tapi dia gas

Kemudian yang kedua.
Enggak, kalau menurut saya datanya Rocky salah.
Memang pasokan listrik naik kok. Memang naik.
Iya, tapi dibandingkan dengan yang deindustrialisasi.
Jadi pasokannya naik, kelebihan karena pemakainya berkurang.
industri besar itu tutup
Datanya dari mana Anda mengatakan itu? Ya, oke,
baik itu ya oke
Pemakai listrik naik.
Memang supply-nya listrik naik sehingga kelebihan.
Karena memang suplainya kebanyakan.
deindustrialisasi itu jadi apa enggak
Karena Pak Jokowi tumbuh membuat listriknya berhasil.
Pertanyaannya, perut yang makan yang makan.
Pak, begini Pak.
Listrik tumbuh 40.
Industri tumbuh.
Harusnya Perstek dibangun 30, Pak Jokowi siap-siap jangka panjang dibuat 40.
30 ini supaya cepat menuju 40.
Jangan sampai nanti 40 dulu baru bangun.
Tapi bukan itu persoalannya.
Soalnya adalah pengguna listrik besar, pabrik-pabrik besar itu tutup.
Nah, yang harus tutup juga kita.
Berapa data kalau Anda mengatakan deindustrialisasi?
kasih saya dua menit saya buka di interne
Oke, kita akan tutup dulu segmen ini.
Kita akan tutup dulu segmen ini.
Kita akan kembali saja tentang impor pangan.
Mungkin Menteri Perdagangan Bapak tidak melaporkan ke Bapak bahwa baru-baru saja.
Beliau merubah keputusan menteri, Pak.
Kalau dulu tidak boleh import satu bulan sebelum panen dan tidak boleh import 2 bulan setelah.
Sekarang boleh import, Pak.
Ini tolong Bapak perlu cek.
Karena ini jadi masalah di bawah.

Ini yang dikeluhkan oleh petani-petani kita di mana-mana, dan ini masalah menurut saya.
Adalah masalah yang mendasar. Ya.
Sejak 2014 sampai sekarang import kita untuk beras ini turun. Dan produksi beras kita supaya
Kita tahu semuanya.

Dan saat itu produksi beras kita 21 juta.
Ton per tahun.
Kemarin produksi beras kita
Kalau gitu Rocky deh buat pemantik diskusi.
Rocky, gimana menurut Anda impor pangan ini yang dipantik oleh Prabowo dan dijawab
Oleh Jokowi tadi seperti apa?
Iya, itu kan mestinya Pak Jokowi terangkan kenapa terjadi kekacauan koordinasi kan.
karena itu adalah hal yang sangat penting

Impor pangan, kekacauan koordinasi itu fakta yang ada.
Bukan sekedar fakta.
Itu udah terjadi berbagai macam interpretasi dengan akibat bahwa dirumuskan secara sangat tajam bahwa itu soal kartel.
Kan isunya kan.

Bukan soal hitungan kebutuhan.
Menteri yang sana datanya lain sama menteri di sini kan.
Jadi itu intinya tuh.

nah sekarang kalau katakan kita mau dadaulat pangan ooh tahanan pangan uwala itu dua isil yang berbeda

Tapi yang lebih penting adalah keadilan pangan.
Distribusinya harus adil.
Ya nggak ada gunanya berdaulat pangan tapi tidak ada keadilan pangan.

Ketidakadilan distribusi itu dijawab nggak oleh?

Justru Pak Jokowi kan menghindar dengan memberi.
Tapi dipantik oleh Pak Prabowo.
Memang Pak Prabowo mau uji itu sebetulnya.
Tapi Pak Jokowi mungkin waduh waduh waduh waduh.
Yang membuat, menurut Anda apa yang membuat Pak Jokowi tidak menjadi?
Pak Jokowi jawab, itu artinya dia mesti menjawab politiking di dalam politik pangan.
Politiking di dalam politik pangan.
Oke, Mas Nusron, monggo.
Ada pertanyaan yang menurut saya perlu dijawab.
Saya perlu jawab dari Pak Prabowo tadi.
Kan Pak Jokowi menyampaikan bahwa tahun 2018 ini kita surplus beras 2,8 juta.
Kemudian ditanyakan oleh Pak Prabowo.
Kalau surplus, kenapa impor?
Nah, ini perlu dijawab.
Pertanyaan pertama adalah satu.
Juta ini ada di mana?
Ada di tangan pemerintah atau di rakyat.
Nah, 2,8 juta ini tidak di tangan pemerintah.
Tidak di tangan Bulog.
Tapi di tangan rakyat.
Nah, sementara pemerintah butuh.
Untuk cadangan beras nasional.
Untuk apa cadangan beras nasional itu?
Bukan untuk digelontorkan ke dalam pasar.
Pertama kalau ada bencana.
Kedua, kalau harga terlalu tinggi untuk operasi pasar.
Untuk stabilisasi pasar.
Nah, ketiga tadi Pak Jokowi sampaikan kalau ada kelangkaan panen.
Nah, siapa yang bisa membayangkan apa yang terjadi pada 2 bulan, 3 bulan mendatang pada siklus ini?
Karena ada anomali cuaca dan sebagainya.
Jadi intinya apa?
Jokowi menggunakan prinsip pendekatan tentang security vote.
Jadi negara akan stabil kalau pangannya rakyat ini stabil.
Jadi dia tidak mau mengambil resiko.
Oke, kalau tadi yang dikatakan Rocky soal apa namanya ketahanan pangan, kekacauan koordinasi, kartel dan mafia tadi.
Memang dari dulu dulu pun dari zaman Belanda sampai sekarang ini PR yang belum selesai.
Membihanguskan masalah kartel-kartel pangan ini.
Dan sudah berusaha diatasi.
Ya sudah berusaha diatasi.
Tapi ini selalu berulang.
Karena memang pemainnya itu saja.
Dia mulai mengaku itu.
Kalau soal masalah itu.
Kalau soal itu ini bukan masalah ini.
Ini problem kita bersama.
Dari zaman dulu Belanda juga ada pemainnya itu.
Dari zaman Bung Karno, Orde Baru, sampai zaman SBY juga ada.
Tapi relatively kalau kita hitung impor pada zaman Jokowi jauh lebih kecil.
Daripada zaman SBY.
Tahun 2011 impor kita sampai pada angka 2,8 juta.
Tahun 99 malah sampai 4,6 juta ton.
Impor beras itu.
Ini nggak nyampe angka segitu.
Bahwa oke, saya saksikan tadi ada perkembangan dari debat sebelumnya itu.
Tetapi secara strategis terlihat bahwa Pak Jokowi itu di brief dengan.
Data. Dan data.
dan data yang di brief dengan data

Di situ kacaunya, karena orang dengan mudah bantah itu.
Karena nggak ada orang yang percaya pada statistik pemerintah hari ini kan.
Jadi keadaan itu membuat orang dengan mudah patahkan seluruh penampilan Pak Jokowi itu.
Kan datanya dengan mudah dipatah-patahin aja tuh.
Itu salahnya itu strategi dari tim sukses.
Sementara Prabowo menghindari data.

Ucapkan hal-hal yang konseptual.
Menggugat segala macam.
Sehingga susah dibantah dengan data.
Jadi secara strategi Prabowo memenangkan perdebatan itu.
Secara strategi ya.
Karena tidak menimbulkan potensi untuk langsung dibantah gitu.
Sementara Jokowi karena data langsung dibantah.
Nah, ini yang saya katakan tadi bahwa delegitimasi terjadi sehingga orang sinis terhadap tampilan data dari Jokowi.
Karena secara keseluruhan orang akan ingat, iya you ngomong apa aja.
Dibandingkan sebelumnya 6, sekian.
Itu artinya nggak ada gunanya pamer data.
Di ujungnya kan orang lihat itu.
Tapi oke lah, kita tahu bahwa ini satu upaya untuk memperbaiki proses-prosesnya.

Jangankan kalau Rocky Gerung itu negara aja dia nggak percaya.
Apalagi data pemerintah. Bukan cuma saya.
Bambang percaya atau tidak?
Gimana terakhir menutup.

Data sebetulnya di zaman Pak Jokowi harus kita out.
Ada satu pemecahan dari zaman.
Perdagangan dan data pertanian selalu berantem.
Baru tahun kemarin akhirnya.
Disepakati yang dipakai data BPS.

Nggak boleh masing-masing keluarin data sendiri. Satu data.
Tapi yang saya kecewa dari.
Perdebatan soal impor ini.
Ada beberapa hal yang justru nggak keluar. Yang
Menurut saya agak jelas.
Ada perbedaan ideologi.
Dalam soal pangan.
Ini antara Prabowo dan Jokowi.
Kelihatan betul menurut saya.
Anti impor lah kasarnya ya.
Sedangkan Jokowi lebih memasalahkan stabilitas.
Dan kecukupan stok ya.
Dan menurut saya memang untuk negara sebesar Indonesia.
Karena buat saya misalnya di Sulawesi, di Manado sana.
Ada kelebihan beras.
Ekspor aja kalau misalnya bisa ekspor ke Filipina.
Daripada harus ambil dari Aceh kelebihan.
Atau Aceh kurang beras.
Aceh kurang beras, impor aja dari Malaysia yang dekat.
Itu jauh lebih efisien.
Yang penting netnya.
Kayak minyak kita.
Minyak kita kan gitu.
Hampir negara besar semuanya ada ekspor impornya.
Tinggal hitung keunggulan tuh di net.
Nah, secara umum untuk menutup dialog kita hari ini.
Secara ideologi, secara
Satu menit dari Anda.
Apakah terlihat diferensiasi?
Menurut saya ini yang kegagalan.
Saya mau nyalain KPU lagi dan moderator ya.
Sebetulnya impor terbesar dunia Indonesia itu gula pasir.
Harusnya itu yang masalahin.
Dan masalah kedua.
Tahun 2030 itu diperkirakan Indonesia mengalami krisis air.
Karena soal manajemen air.
Dua hal itu nggak keluar.
Itu akan keluar nanti di debat-debat setelah debat.
Seperti apa hari kita hari ini.
Kekurangan di Aceh.
Impor dari Thailand lebih dekat.
Ini lagi-lagi problem apa?
Domestic connectivity kita yang mahal.
Lagi-lagi karena infrastruktur yang tidak diakui oleh Rocky Gerung.
Karena yang dipilih bikin jalan di darat, bukan.
Ini butuhnya.
Makanya pelabuhan penting, pembangunan kapal.
Kenapa itu nggak dibikin?
Sudah dibuat, Bapak.
Tadi dikatakan ada 26 pelabuhan, perluasan dari.
Bukan di tempat yang strategis tadi itu.
Di mana ada potensi untuk.
Pembangunan semua strategis itu ada nilai ekonomisnya.
Tapi justru daerah kutub-kutub Ambon.
Mestinya dua-duanya masuk anggota DPR.
Ya, harusnya masuk anggota DPR.
Dan kalau tadi kalau kata Mas Nusron tadi surplus beras di Sulawesi Utara.
Tapi kita defisit waktu pada hari ini.
Kita akan lanjutkan.
Dialog kita di lain kesempatan.
Terima kasih Mas Nusron, terima kasih Mas BHM.
Terima kasih Bung Roky atas perbincangannya.
Demikian pembahasan atau ulasan mengenai debat kedua calon presiden 2019 pada hari ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.